Tempat-tempat ini juga berpotensi menjadi tempat penularan COVID-19.
Karena menimbulkan kontak erat antara pemberi jasa, pelayanan, dan pelanggannya.
Untuk itu, perlu diatur sebuah upaya pencegahan penularan COVID-19.
Dengan penerapan protokol kesehatan.
Pernyataan Reisa Broto Asmoro, tim komunikasi publik gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 ini.
Seolah mengingatkan kita semua yang sudah kangen ingin melakukan perawatan di salon.
Ada sejumlah aturan tetap menjadi acuan saat Anda melakukan perawatan.
Salon tradisional rumahan di kawasan Gandaria, konsumen diwajibkan reservasi sebelum datang ke salon.
Konsumen juga wajib rapid test serta melakukan pembayaran non tunai.
Kami memperhatikan sekali nih protokol kesehatan yang sudah dicanangkan oleh pemerintah.
Kita juga menyarankan bahwa.
Tamu yang datang itu melakukan rapid test lebih dahulu.
Karena kami terapis-terapis di Salon Insania ini juga melakukan rapid test juga.
Protokol kesehatan yang lebih ketat juga diterapkan salon di pusat perbelanjaan di kawasan Jakarta Selatan.
Selain mengukur suhu tubuh, penggunaan masker hingga membatasi jumlah pengunjung.
Pihak salon juga melakukan disinfektan berkala.
Jadi di kita itu.
Sebelum kita mulai salon buka.
Waktu awal setelah PSBB itu kita mengadakan rapid test.
Bagi tamu yang datang ke salon kami.
Kami menyiapkan APD, yaitu cap kita disposal dari plastik.
Lalu kita juga menyediakan eye shield untuk mereka.
Jadi dari situ kita sama-sama menjaga keamanan dari kesehatan untuk terhindar dari.
Kangen juga sih untuk nyalon ya, udah berapa bulan kita nggak nyalon.
Ada juga kalau misalkan salon yang ke rumah, cuman kayak kita kan nggak tahu mereka dari mana juga kan.
Terus juga keamanannya juga kurang.
Nah, kalau di sini kan kayak udah ada staffnya, udah ikut juga kan rapid test.
Tadi aku juga udah bilang sama stylist aku.
Terus juga lebih aman sih jadinya.
Diharapkan dengan kesadaran dan kedisiplinan pengelola dan konsumen.
Konsumen dalam menaati protokol kesehatan.
Perekonomian di industri jasa ini bisa bangkit kembali.
Makasih ya, Mas. Thank you.
Nah, akhirnya saya bisa merasakan merawat diri di salon.
Meskipun agak ribet dibandingkan normal.
Tapi memang sebagian dari jasa perawatan kecantikan memberikan protokol lebih ketat.
Seperti tadi penggunaan alat pelindung diri bagi konsumen ataupun memberikan rapid test langsung bagi para konsumen di tempat.
Namun hal tersebut dilakukan untuk menghindari adanya penyebaran klaster baru COVID-19.
Dan juga menjamin kenyamanan dan juga keamanan konsumen.
Nova Nayantaka, Fajar Ahmad, Jakarta.